Seorang pelukis di Kota Malang menggelar pameran lukisan di sebuah pusat perbelanjaan.
Lukisan yang dipamerkan ini terbilang unik lantaran dilukis dengan menggunakan ampas kopi.
Dan dengan hasil karya yang menggambarkan kondisi sosial masyarakat sekitar.
Nah, seperti apa keunikannya? Berikut liputannya.
Pameran lukisan dari ampas kopi ini digelar di sebuah pusat perbelanjaan di Jalan Merdeka Barat, Kota Malang.
Pelukis Sawir Wirastolah yang ada di balik pameran lukisan unik ini.
Sawir membuat lukisan ini berawal dari hobinya meminum kopi.
Biasanya, ampas kopi yang tersisa dibuang begitu saja usai meminum kopi.
Berbekal keahliannya sebagai seniman lukis.
ia mencoba memanfaatkan lukisan ini untuk membuat lukisan yang lebih menarik
Ampas kopi tersebut menjadi sebuah karya yang unik dan menarik.
Akhirnya, setelah beberapa kali mencoba, Sawir bisa membuat lukisan dari ampas kopi.
Menariknya lagi, isi lukisan yang ia buat merupakan gambaran kondisi sosial di masyarakat sekitar.
Namanya adalah Kopi Ngopeni.
Artinya dari kopi kita bisa ngopeni dalam arti menyuguh kopi.
Atau ngopeni dalam arti memelihara atau menghidupi.
Baik itu manusia, baik itu sendiri atau orang lain.
Bahkan kita bisa bicara masalah tradisi dan alam.
Pameran ini pun mendapat respon positif dari warga.
Dengan pameran di pusat perbelanjaan seperti ini.
Warga menjadi semakin tahu dengan berbagai macam karya seni.
Apalagi melukis dengan ampas kopi ini terbilang baru.
Publik bisa tahu ya, karena ini tempat umum juga.
Terus lukisannya kan juga menarik gitu ya, dari ampas kopi gitu kan ya.
Unik, unik banget.
Pameran lukisan ampas kopi ini sendiri digelar mulai tanggal 9 hingga 22 Maret 2018 mendatang.